Setelah berbulan-bulan duduk di dalam kelas, seru juga ya mengajak anak-anak berwisata di
Alam bebas. Di Parongpong, Kabupaten Bandung Barat, anak-anak bisa belajar beternak dan
Bercocok tanam. Ada pembimbing yang mendampingi mereka belajar menanam jagung. Jadi anak-anak ini.
Pengunjung anak-anak tadi diajak untuk bercocok tanam jagung, mulai dari menggali tanah, menggemburkan.
Tanah, kemudian memasukkan bibit jagung dan memberi pupuk. Ini nih saya sudah bersama dengan salah satu
Anak namanya Alvaro ya. Gimana tadi udah nanam-nanam ini? Seru. Terus pas tadi kan kotor tangannya gimana?
Ya sedikit pun ya cuci tangan. Cuci tangan aja ya. Tapi tadi susah nggak nih nanam-nanam jagung? Sedikit tapi.
Seru. Seru. Ya. Serunya gimana? Ya nanem. Mah gak nyeselin dikit, soalnya pupuknya malah jatuh-jatuhan semua. Oh, jatuh-jatuhan semua.
Kebanyakan lagi. Tapi tadi yang penting nanti bisa tumbuh subur ya. Ya. Makasih ya. Sehabis menanam jagung,
Anak-anak juga bisa ikut memanen wortel. Wortel yang sudah dipanen lalu dibersihkan dan dijadikan
Pakan rusa dan kelinci yang ada di lokasi. Ada juga peternakan ayam kampung Arab yang bisa dipanen.

Nah, jadi setelah panen telur di peternakan ayam Arab yang
Menghasilkan telur omega ini, anak-anak ini bisa langsung bawa pulang telurnya. Ini mau langsung dibawa pulang?
Mau dimakan? Dimasak? Ayo! Buat anak-anak yang senang main air, ada kolam kecil dengan kedalaman 20 cm.
Ada ikan masnya loh. Di sini anak-anak diajarkan untuk bersabar dan mengatur strategi menangkap ikan. Kita.
Sebutnya prakarya alam. Jadi hasil-hasil alam dibuat menjadi sesuatu. Yang pertama itu ada telur. Telur.
Asin, anak-anak belajar membuat telur asin. Nah, itu yang menarik juga di sini, misalnya mereka.
Habis panen itu boleh telurnya, boleh pakai telur yang kita sediakan atau memang yang mereka mau.
Pakai telur yang ini. Gitu mereka belajar membuat telur asin sendiri. Nanti ada kakak pemandunya.
Yang akan memberitahu step-stepnya seperti itu. Lalu ada juga membuat prakarya alam yang dari
Biji-bijian dan daun kering gitu. Itu nanti dibentuk jadi lukisan. Yang ketiga ada tanah.
Liat itu kita bisa membentuk atau menghias tanah liat. Para orang tua juga menikmati kegiatan ini.
Bahkan ada yang mendapat pengetahuan baru. Jadi kalau rusanya hidungnya basah, berarti.
Healthy, sehat gitu. Tapi kalau hidungnya enggak basah berarti sedang sakit.
Belajar itu ya.
Iya. Terusnya kita juga naik zip line gitu. Terusnya zip line-nya seru banget.
Seru, tapi sedikit bau.
Nggak apa-apa bau. Enggak. Tadi belajar apa aja?
Belajar ambil telur, mengelilingi sama teman-teman. Jika anak Anda suka dengan laut dan ekosistemnya,
Ada Science Center Ocean World di dalam Trans Studio Bandung. Tempat wisata dalam ruangan ini
Menyediakan informasi tentang kehidupan biota laut kepada para pengunjung. Ada beraneka
Peraga seperti fosil hiu terbesar atau megalodon, replika cumi raksasa, dan replika perahu. Ini.
Paduan dari berbagai macam sains ya, ilmu pengetahuan. Jadi maksudnya bukan hanya
Tentang bicara tentang binatang, tetapi ilmu fisikanya ada, kimianya ada, biologinya ada.
Semua digabung menjadi sains di sini. Bukan hanya tentang sains, kita juga di sini ada edukasi.
Gimana cara kita mengelola laut, maksudnya sampah plastik yang kemudian berada di laut.
Gimana banyaknya, gimana mempengaruhi binatang-binatang yang ada di laut.
Jadi di sini juga kita edukasi bahwa kita harus sama-sama merawat laut di sini.
Anemon laut, hiu, dan ikan laut lainnya menjadi daya tarik.
Dua pengunjung asal Tangerang, Banten ini rupanya tertarik dengan ikan piranha.
Lihat ada ikan hiu, terus habis itu ada piranha.
Nah, di situ ada tulisan nggak boleh dipegang, ntar itu soalnya berbahaya.
Dan Kenzo juga belajar cara naik perahu kalau tenggelam.
Kalau Ibu kenapa nih Bu pilih Ustadz NKS untuk anaknya?
Baik sih ya buat dia, pengalaman dia, banyak dia tahu gitu.
Jadi biar liburan sambil belajar.
Iya, biar bisa liburan sambil belajar ya, Ken? Iya.
Seperti CNN Indonesia, Trans Studio Bandung merupakan anak usaha CT Corp.
Meski sudah ada pelonggaran peraturan dari pemerintah,
Pengelola tetap mengimbau pengunjung untuk mematuhi protokol kesehatan.
Rizka Rizlia, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.